Ketersediaan cukup banyak, barangnya stoknya cukup, harga cenderung turun.
Mudah-mudahan Lebaran kali ini semua bisa bahagia.
Harga telur masih 32.000.
Ayam antara 38 40.000.
Kalau pagi 40.000, kalau siang gini udah 38.
Tapi cabai turunnya banyak. Dari
Gak ada lagi beras yang 17 di sini.
Yang paling mahal tadi kita lihat 14, 12, 11 juga sudah banyak.
Jadi turunnya lebih dari 1.000.
Panen raya mulai masuk April ya.
Sudah normal harga beras lokal.
Lain-lain tadi lihat sendiri.
Lebaran kali ini mendekati Lebaran.
Ketersediaan stok bahan pangan cukup.
Dan harganya cenderung turun normal.
Cabai turun banyak kenapa, Pak? Apa?
Ya berarti panennya nggak ada masalah.
Kalau hujannya nggak berhenti, nah dia panennya gagal.
Karena kita cabai itu kan tidak.
Kalau greenhouse itu kan hujan ya nggak pengaruh.
Nah, sebagian besar kita konvensional seperti.
Pak, nanti sampai Lebaran akan diperkirakan ngontrol terus?
Kalau seperti ini terus trennya, harganya akan cenderung turun.
Di Jawa sendiri sama di luar Jawa akan sama seperti ini apa?
Ya tentu ada tempat yang beda-beda ya.
Jakarta biasanya kalau telur lebih mahal.
Jakarta kan dipasok dari luar.
Ya, kalau Jawa Tengah itu jauh lebih murah.
Sayur-sayuran, telur, ayam itu lebih murah karena produksinya dari sana.
Kalau di luar Jawa gimana, Pak? Luar Jawa cabai.
Oleh Aceh karena sana bawang dan cabai itu banyak.
Tapi di Riau itu biasanya mahal.
Karena di sana tanamnya sawit semua.
Banyak, barangnya stoknya cukup, harga cenderung turun. Mudah-mudahan Lebaran kali ini.
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.